Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Presiden Jokowi menunjuk mantan Bupati Jayawijaya sekaligus kader PDI Perjuangan Wempi Wetipo.
Sebagai Wakil Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Wempi sebagai putra Papua diminta membantu mempercepat proyek infrastruktur di wilayah timur Indonesia.
Yang belum diselesaikan pada periode pertama pemerintahan Jokowi JK.
Saya dipanggil Bapak Presiden dan diberi kepercayaan Wamen PUPR membantu Menteri PU.
Untuk menjalankan tugas pembangunan infrastruktur.
Tadi Pak Presiden sampaikan kepada saya untuk selama ini kurang pengawasan.
Jadi kalau bisa apa yang menjadi visi misi dari Bapak Presiden bisa berjalan lebih.
Efektif, sehingga diharapkan pengawasan ini harus diperketat sehingga apa yang menjadi visi.
Dan misi Bapak Presiden dan Wakil Presiden yang belum tuntas dilaksanakan di periode pertama itu.
Bisa diselesaikan atau dituntaskan di periode yang kedua.